Restoran milik artis Rizky Billar berbuntut panjang. Pihak kepolisian mulai menyelidiki kasus tersebut. Tiga karyawan restoran telah diperiksa polisi sebagai saksi untuk mengklarifikasi penyebab terjadinya kerumunan pada
Polisi memeriksa salah satu pemilik tempat usaha itu. Polisi juga akan segera memanggil dan meminta klarifikasi Rizky Billar tentang kerumunan di tengah pandemi. Kita lakukan himbauan dan selanjutnya kita lakukan pembubaran. Dan oleh pihak Satpol PP, restoran tersebut sudah diambil langkah-langkah dengan berupa penyegelan selama 1 kali 24 jam. Kita lakukan penyelidikan. Jadi sementara ini baru 3 orang yang sudah kita mintai keterangannya berkait dengan klarifikasi. Salah satu pemilik resto menyatakan pihaknya tidak mengetahui akan terjadinya kerumunan dalam acara grand opening.
Menurut dia, kedatangan Rizky ke acara grand opening pun bukan sebagai brand ambasador.
Melainkan sebagai salah satu pemilik restoran tersebut.
Ada kerumunan antrian di depan pun kita juga sudah melakukan himbauan untuk saling menjaga jarak. Cuman memang animo masyarakat terhadap Rajasih sangat besar, sehingga antriannya agak sedikit melebar ke jalan raya. Kita memang tidak ada undangan pembukaan ya, jadi itu hanya pembukaan biasa.
Sebelumnya diketahui, pihak penyelenggara tidak mengantongi izin kegiatan grand opening restoran dari polisi.
Sempat ditutup sementara setelah dibubarkan petugas pada Minggu sore.
Kini restoran tersebut sudah beroperasi kembali.
Meski demikian, pihak kepolisian masih akan menyelidiki adanya unsur tindak pidana dalam kasus kerumunan itu.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.